SM Amin Nasution lahir di Lhoknga, Aceh Besar, Aceh pada 22 Februari 1900.
Ia menjadi Gubernur Muda Sumatera Utara 14 April 1947 saat Medan masih diduduki Sekutu.
Ia kemudian dilantik sebagai gubernur oleh Presiden Soekarno pada 18 Juni 1948 di Kutaraja, Aceh.
Yang saat itu masih menyatu dengan Sumatera Utara sampai pemerintahan PDRI berjalan setengah tahun kemudian.
Ia menjadi gubernur Kembal pada 1900.
SM Amin menempuh pendidikan di Stovia Batavia pada 1919 dan Sekolah Tinggi Hukum Resto School pada
Ia juga terlibat dalam pelaksanaan Kongres Pemuda atau yang dikenal Kongres Sumpah Pemuda tanggal 28 Oktober 1945.
28. 47 ada clash yang dilakukan oleh Belanda pada waktu itu yang ingin mencaplok kembali wilayah-wilayah Indonesia termasuk Sumatera Timur pada waktu itu.
Nah, dari situ SM Amin juga mulai menata bagaimana menghadapi situasi konflik, situasi kekerasan yang muncul pada waktu itu.
SM Amin menjadi pahlawan nasional ke-12 dari Sumatera Utara.
Nama SM Amin segera akan diabadikan.
Menjadi nama jalan dan nama gedung di Sumatera Utara.
Begitu banyak pahlawan-pahlawan di Sumatera Utara ini.
Nah, saat ini yang sudah ditabalkan sebagai pahlawan nasional itu baru 11.
Dan menyusul besok tambah satu.
Tambah satu berarti di Sumatera Utara sudah ada pahlawan kita sebanyak.
SM Amin wafat pada tanggal 16 April 1993 dan telah meninggalkan semangat pergerakan pemuda.
Mozaik sejarah perjuangan dan pemikiran kritis bagi generasi bangsa Indonesia sampai kapan pun.
Agus Supratman, Medan, Sumatera Utara.